Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insiders in Association with.
Selamat pagi, bersama saya Lucia Saharwi.
Insiders kali ini akan mengangkat tema UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2000.
Apa dan bagaimana UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2020 ini?
Kita akan berbincang langsung dengan Ibu Ari Susmianti,
Selamat pagi, Bu Ari.
Selamat pagi, Mbak Lucia. Ya.
Bu Ari, ini menarik sekali ya dari judulnya UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2020.
Bisa diceritakan seperti apa?
UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2020 ini merupakan ajang pameran industri kreatif terbesar Bank BRI.
Yang kami selenggarakan untuk menampilkan karya-karya terbaik dari UMKM seluruh Indonesia.
Dan ini bertujuan juga untuk mendorong peningkatan daya saing UMKM agar dapat menembus pasar internasional.
Dan ini juga sebenarnya Brilliantpreneur 2020 ini merupakan rangkaian dari selebrasi.
hari ulang tahun dua ribu dua puluh dan hari ulang tahun dua ribu dua puluh

Dan ini jadi merupakan puncaknya Mbak Lucia.
Dan juga merupakan wujud nyata dari peran Bank BRI mendukung gerakan nasional Bangga Buatan Indonesia.
Oke, Ibu kenapa tertarik membuka pameran industri kreatif UMKM ini dengan instalasi seni?
Ya, jadi kenapa dengan instalasi seni?
Jadi sebenarnya kalau kita lihat produk-produk UMKM Indonesia.
Itu tidak kalah menarik ya.
Secara kreativitas tidak kalah dengan produk dari luar dan juga kualitasnya.
Nah, cuma di sini memang biasanya penyajiannya ada yang belum menarik.
Nah, untuk itu makanya kita coba menyajikan.
Di-combine dengan instalasi seni yang menarik.
Harapan kami di sini dapat meningkatkan nilai jual si produk UMKM.
Selain sebenarnya di instalasi seni ini juga.
Biasa kita berikan.
Jadi harapan kami.
Ini dapat meningkatkan value added dari si produk UMKM.
Apakah event ini hanya karena pandemi saja?
Tentu tidak ya.
Jadi Brilliantpreneur 2020 ini merupakan tahun kedua.
Jadi sebelumnya kami juga sudah menyelenggarakan di 2019.
Di mana kami juga waktu itu mengundang sekitar 150 peserta UMKM.
Dan tahun ini lebih banyak lagi.
Jadi tahun ini lebih terlihat antusias peserta begitu ya, Bu ya?
Nah, ini para pelaku UMKM ini kan akan dicocokkan dengan potential buyers begitu ya.
Nah, ini skemanya seperti apa, Bu?
Ya, jadi dari awal registrasi peserta.
Itu kan sebenarnya waktu itu pendaftaran di awal tahun ya sudah mulai sebelum pandemi.
Itu terkumpul sekitar
Ribu UMKM yang mendaftar.
Kemudian dari situ Bank BRI melakukan kurasi.
Bekerja sama dengan para kurator profesional.
Kemudian terpilihlah sekitar 400 produk UMKM yang kami anggap layak untuk ekspor.
Dan tentu saja sudah jauh-jauh hari.
Kami tawarkan melalui sekitar 82 international buyer dengan melalui katalog.
Nah, kemudian di samping itu untuk memuluskan business matching ini juga.
Kami juga sudah menyediakan sistem.
Di mana para buyer ini bisa melakukan registrasi mulai 1 Desember.
Sampai dengan nanti puncaknya di tanggal 10 dilakukan virtual business matching sampai dengan tanggal 13.
Dan tentu saja UMKM di sini tidak lepas dari pendampingan Bank BRI ya.
Jadi dari Bank BRI dalam proses virtual business matching nanti juga menyertakan pendamping.
Dari unit kerja wilayah terdekat dan juga penerjemah jika diperlukan.
Oke, nah dari sisi peserta tadi Bu, untuk tahun lalu.
Tahun pertama itu kan mengajak lebih dari 150 UMKM ya.
Nah, tahun ini jadi berapa banyak yang diajak dan seperti apa hasil yang lolos kurasinya begitu?
Oh, oke. Kalau pendaftaran Brilliantpreneur 2020 ini sebenarnya sudah kami lakukan di awal tahun ya.
Sebelum pandemi dan antusias masyarakat cukup tinggi.
Tahun lalu pendaftar itu hanya sekitar 500, tahun ini mencapai 2.000.
Nah, dan dari 2.000 itu sudah dilakukan kurasi, terpilihlah 400 produk yang layak untuk ekspor.
Dan selain itu kami juga menambahkan ya, ada 173 UMKM yang kami layak untuk produk nasional.
Jadi total yang lolos kurasi di tahun ini adalah 573 UMKM.
Hampir berapa kali lipat itu ya? 3, 4 kali lipat.
Ya, dari tahun lalu ya.
Nah, pencapaiannya sendiri bagaimana untuk tahun pertama dan tahun ini targetnya seperti apa?
Kalau tahun lalu cukup bagus ya, di atas ekspektasi Bank BRI saat pertama kali melakukan brilliantpreneur.
Jadi tahun lalu kami berhasil melakukan pendampingan untuk terjadinya komitmen deal dengan buyer internasional.
itu sekitar dua puluh tiga
Deal dengan nilai sekitar 33,5 juta US dollar.
Dan sedangkan untuk transaksinya sendiri itu juga waktu itu ada bazar yang on ground di JCC itu sekitar 1 miliar transaksi yang tercapai selama 3 hari.
Dan total pengunjung ada 16.000 pengunjung saat itu.
Nah, untuk tahun ini karena adanya pembatasan pandemi ya, jadi kami berharap kesuksesan tahun lalu.
Akan tetap sama ya, terulang.
Tapi fokus kami memang lebih untuk ajang Brilliantpreneur tahun 2020 ini, kami harapkan dapat menjadi momentum UMKM bangkit.
Dan dapat mendorong produk-produk UMKM Indonesia ini dapat memperluas pasarnya ke pasar internasional.
Apa, Bu, yang membedakan event tahun pertama dan tahun kedua kali ini?
Jadi pandemi memang merubah segalanya ya.
Jadi tahun lalu kami full pameran di JCC Jakarta.
Kalau tahun ini konsepnya adalah hybrid.
Jadi mengkombinasikan antara virtual dan showcase UMKM di JCC.
On ground masih ada.
Nah, kemudian dari serangkaian kegiatan itu juga banyak dilakukan secara virtual.
Termasuk business matching, kemudian talk show, kemudian coaching clinic.
Dan untuk pembelanjaan sendiri, kalau dulu bisa langsung di JCC.
Nah, ini sekarang juga pandemi, kami juga melakukan transformasi digital ya untuk pemasaran UMKM.
Ini kami naikkan onboarding masuk ke dalam e-commerce-nya Bank BRI, yaitu di Indonesia Mall.
Jadi kami lakukan bazar secara online untuk produk-produk UMKM.
Oke, jadi yang paling terlihat perbedaannya itu karena pandemi ya virtual begitu hampir semuanya ya.
Bu, kategori UMKM apa saja yang bisa mendaftar di UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2020 ini?
Jangan dijawab dulu, Bu Ari, kita akan break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Insiders masih akan kembali sesaat lagi.
Bersama kami di Insider CNN Indonesia.
Bu Ari, kategori produk UMKM apa saja nih yang bisa mendaftar di UMKM Ekspor Billionpreneur 2020?
Ya, jadi kategorinya masih sama Mbak Lucia dengan tahun lalu.
Jadi kami mengkategorikan ada 4 ya kategori produk.
Jadi yang pertama itu fashion.
yang ketiga itu fashion yang ketiga itu homewear

jadi yang pertama itu fashion
kemudian yang kedua homewear
yang kedua home decor and craft
Kemudian yang keempat adalah beauty dan accessories.
Jadi ada 4 kategori.
Kenapa Bu fokus dengan empat kategori ini?
Iya, karena kami anggap ini adalah produk-produk industri kreatif.
Yang potensial untuk dapat masuk ke pasar ekspor.
Jadi kalau home decor dan craft kita tahu ya, Indonesia ini UMKM-nya terkenal.
Dengan keunikan produknya.
Yang halal, kemudian dari sisi konsumsi juga dapat sesuai dengan selera pasar internasional.
Dan passion juga tidak kalah.
Saya rasa batik-batik pun yang dulu mungkin hanya mungkin targetnya di pasar Afrika.
Sekarang batik juga sudah banyak dipakai juga untuk kombinasi dari produk-produk terkenal di luar negeri.
Pendampingan seperti apa, Bu, yang ditawarkan BRI?
Agar UMKM ini bisa naik kelas?
Jadi di sini Bank BRI berkomitmen untuk terus melakukan pendampingan kepada UMKM.
Jadi di BRI kita ada beberapa program pendampingan.
Itu seperti Brinkubator.
Kemudian ada juga akselerasi bisnis pengusaha muda brilian.
Nah, dalam BRINcubator sendiri itu kita ada 4 program utama ya.
Yaitu yang pertama adalah Go Modern.
Kemudian go digital.
Kemudian go online.
Ini adalah merupakan puncak dari rangkaian program pendampingan UMKM BRI Naik Kelas.
Saya tertarik dengan BRI Inkubator itu, bisa dijelaskan lebih lanjut, Bu?
Jadi kalau Brinkubator ini adalah 4 program utama kepada UMKM binaan BRI.
Jadi kalau yang pertama terkait.
kalau yang pertama terkait go modern
Di mana di sini para UMKM diajari untuk dari sisi branding,
Ini dapat dilakukan secara modern.
Termasuk juga kualitas produknya.
Kemudian kalau untuk go digital.
Di sini para UMKM diajari untuk mengelola misalnya keuangan.
Kemudian manajemen usahanya.
Itu bisa dapat dilakukan secara digital untuk pembukuannya.
Kemudian kalau go online.
Di sini kami mengajari UMKM untuk memasarkan produknya secara online.
Baik, itu yang paling dasar.
Itu melalui misalnya sosial media.
Kemudian yang kedua juga bisa menggunakan fasilitas e-commerce yang dimiliki BRI.
Bekerja sama dengan 5 e-commerce ternama di Indonesia.
Yaitu Indonesia Mall.
Dan yang keempat tentu saja go global.
Kita membantu para UMKM untuk memberikan akses ke pasar internasional.
Salah satunya ini Brilliantpreneur 2000.
Oke, berarti memang ada banyak produk BRI yang fokus pada UMKM begitu ya.
Oke, lalu kenapa para pelaku UMKM ini harus ikut Brilliantpreneur 2020?
Jangan dijawab dulu, kita break dulu sebentar, Bu Ari.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi.
In association with.
Anda masih bersama kami di Insider CNN Indonesia bersama Bank BRI.
Bu Ari, apa yang menjadi tujuan dari kegiatan Brilliantpreneur 2020 ini?
Brilliantpreneur 2020 ini bertujuan sebagai wadah ya, sebagai wadah.
Untuk menampilkan karya-karya produk terbaik dari UMKM seluruh Indonesia.
Dan serta mendorong peningkatan daya saing UMKM Indonesia untuk menembus pasar internasional.
Mengapa para pelaku UMKM ini harus ikut dalam kegiatan ini?
Kami rasa banyak ya, banyak benefit yang bisa diperoleh UMKM dengan mengikuti kegiatan ini.
Kurang lebih seperti ini. Jadi yang pertama mungkin dari proses kurasi.
Di situ kita melakukan kurasi bersama para kurator profesional terhadap produk-produk UMKM.
Dan di sini nanti UMKM bisa mendapatkan feedback terhadap produknya, misalnya kurangnya di mana, kurangnya di mana, seperti itu.
Kemudian yang kedua, terhadap business matching, di sini kami juga menyediakan potential buyer internasional.
Buat para UMKM untuk dapat memperluas pasarnya ke pasar internasional.
Kemudian yang ketiga, dengan adanya penyelenggaraan talk show dan coaching clinic,
Kami harapkan di sini para UMKM juga dapat meningkatkan kapasitas dan wawasan bisnisnya.
Dan yang keempat, tentu saja dengan dilakukannya bazar online.
Di sini kami juga mengajak para UMKM untuk melakukan pemasaran secara online atau go digital.
Seperti itu, Mbak.
jadi banyak sekali ya
Ya.
Banyak sekali bantuan yang diberikan kepada UMKM ya.
Nah, kenapa BRI tertarik untuk mendampingi para UMKM ini, Bu?
Dan kita juga sebagai agen of development ya.
Jadi kita ada fungsi untuk melakukan pendampingan dan pemberdayaan UMKM Indonesia.
Nah, ini saya rasa juga.
Banyak program yang sudah dilakukan Bank BRI untuk menaikkan para nasabahnya untuk naik kelas.
Apa yang menjadi parameter UMKM bisa dikatakan naik kelas?
Sebenarnya ada beberapa parameter ya, parameter yang dapat digunakan sebagai kategori UMKM naik kelas.
Jadi selain dari peningkatan skala usaha, di sini antara lain dari sisi omset dan aset.
Itu juga yang tidak kalah penting adalah mindset.
Jadi mindset si UMKM-nya sendiri.
Kemudian yang kedua, harapannya dengan adanya kenaikan skala usaha itu kan nanti juga akan ada perpindahan segmen.
Yang tadinya mikro menjadi kecil, kemudian kecil menjadi menengah, menengah menjadi besar, seperti itu.
Nah, selain itu juga parameter lainnya adalah adanya perubahan signifikan ya terhadap manajemen usahanya.
Kemudian pemasaran, kelembagaan, kemudian pengelolaan SDM-nya.
Yang nanti harapannya dengan perubahan itu akan membawa dampak positif.
Bagi usaha UMKM-nya itu sendiri.
Dan mungkin sebagai informasi Mbak Lucia,
Sebenarnya Bank BRI juga ada sistem untuk para UMKM melakukan assessment.
Parameter-parameter naik kelas ini.
Jadi nanti para UMKM dengan mengakses sistem UMKM parameter naik kelas ini,
Nanti dia bisa menilai, saya kurangnya di sisi parameter yang mana.
Nah, itu kemudian nanti akhirnya dari kekurangan itu dapat dilakukan pendampingan.
Atau pelatihan yang sudah disediakan Bank BRI.
Baik secara online maupun melalui rumah BUMN BRI yang tersebar di seluruh Indonesia.
Baik, terima kasih Ibu Ari Susmianti.
Sudah memberikan pencerahan mengenai UMKM Ekspor Brilliantpreneur 2022.
Semoga informasi tadi dapat bermanfaat khususnya untuk para pelaku UMKM.
Dan semoga Brilliantpreneur 2020 ini bisa menjadi momentum kebangkitan UMKM Indonesia.
Mendongkrak semangat para pelaku UMKM.
Meningkatkan kapasitas dan kualitas produksinya.
Hingga lebih luas lagi menjangkau pasar global.
Demikian Insider CNN Indonesia kali ini.
Saya Lucia Sahari undur diri, sampai jumpa.